Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Untuk mendukung sinergi demi pertanian yang maju, modern, dan mandiri,
Kementerian Pertanian melakukan diskusi dengan kaum milenial baik petani maupun startup.
Pertanian memiliki peran yang sangat penting bagi kehidupan.
Selain untuk konsumsi, pertanian memiliki manfaat lain sebagai industri.
Selain itu, kontribusi kaum milenial diperlukan untuk meningkatkan pertanian Indonesia.
Untuk mewujudkan sinergi demi pertanian yang maju, mandiri, dan modern.
Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo juga mengadakan diskusi dengan sejumlah startup dan para petani muda.
Ada sejumlah program seperti memberi akses kredit usaha rakyat.
Dan kita akan kembali bergabung bersama produser lapangan CNN.
untuk mencari pengetahuan tentang pertanian indonesia
Untuk informasi terbaru dari acara yang digelar oleh Kementerian Pertanian RI.
Yanaya, bagaimana langkah Kementan menghadapi tantangan ke depannya nanti?
Selamat siang Amel dan juga pemirsa, memang tidak mudah pertanian Indonesia ini bisa lebih berkembang.
Namun banyak hal yang telah diupayakan Kementerian Pertanian untuk bisa meningkatnya, yaitu salah satunya dengan meningkatkan
Ekspor Indonesia karena seperti kita ketahui Indonesia adalah negara agrari.
Di mana berbagai macam tumbuhan, buah-buahan bisa hidup di sini.
Dan itu menjadi salah satu potensi yang sangat baik yang dipunyai oleh Indonesia.
Dan untuk mengetahui seperti apa Kementerian Pertanian bisa menjawab tantangannya.
Saya sudah bersama dengan Kepala Penyuluhan dan juga Pengembangan SDM Kementerian Pertanian, Pak Deddy Nursyamsi.
Selamat siang, Pak.
Seperti apa nih, Pak?
Menjawab tantangan Kementan sendiri, Pak? Ya.
Jadi Kementerian Pertanian itu sudah mencanangkan 3 kali lipat ekspor.
Jadi di dalam 5 tahun itu ekspor kita harus meningkat 3 kali lipat.
Nah, tantangan terbesar tentunya adalah ada di para sumber daya manusianya, para eksportirnya.
Para pengusaha pertanian yang bergerak di bidang ulu sampai ilir hingga ekspor.
Nah, oleh karena itu, itu yang harus kita genjot, itu yang harus kita garap.
Saat ini ya petani kita itu umumnya sudah tua ya.
Hanya sebagian kecil yang masih muda, hanya sebagian kecil yang milenial.
Nah, oleh karena itu ya yang kita garap saat ini adalah petani milenial, petani pengusaha milenial.
Nah, kita dorong agar para petani milenial itu semakin banyak.
Kemudian semakin meningkat ekspornya.
Saat ini sebetulnya kita, Kementerian Pertanian ini sudah menggembleng, ya, mengkader para petani milenial.
Tentu kita mulai dari bagaimana si petani milenial itu bisa mengakses modal.
Bisa mendapatkan modal melalui KUR Himbara.
Ada juga di bank provinsi, ya.
Itu bahkan tanpa agunan kalau kurang 50 juta.
Nah, kita dorong para petani milenial itu menggunakan KUR.
Nah, namanya biaya produksi itu pasti perlu modal.
Nah, setelah mendapatkan KUR, nah kemudian kita dorong juga bagaimana caranya berbudidaya yang bagus. Ya.
Komoditas ekspor kita yang utama itu adalah perkebunan hortikultura.
Ada juga pangan ya.
Perkebunan misalnya sawit, ada kopi, ada kakao, ada karet ya.
Dan lain sebagainya.
Kemudian hortikultura kan ada buah-buahan tropis ya.
Duren, mangga, dan lain sebagainya.
Jadi luar biasa.
Termasuk juga sayuran.
Nah, bagaimana caranya nih anak-anak muda kita ini ya bisa berbudidaya hortikultura, berbudidaya perkebunan yang baik.
Sehingga menghasilkan produktivitas yang tinggi.
Menghasilkan kualitas yang tinggi.
Ya, di saat yang sama pasti daya saingnya itu akan tinggi.
Kalau komoditas kita mempunyai daya saing yang tinggi, itu pasti kita bisa ekspor.
Nah, setelah panen jangan lupa ya.
Diolah yang bagus.
Disortir yang bagus.
Nah, kalau packagingnya menarik.
Barangnya bagus, itu orang akan tertarik ya.
Orang pasti akan beli.
Dan itu akan mudah juga ekspor.
Apalagi kalau kita berbicara ekspor, itu yang namanya kualitas.
Itu nomor satu.
Kalau kualitas kurang saja sedikit, reject.
Nah, oleh karena itu kualitasnya harus betul-betul menjadi perhatian kita.
Nah, para petani milenial ini harus paham, harus mengerti.
Kuantitas, tapi kualitas.
Kualitas harus betul-betul terjaga kalau misalnya kita ekspor.
Nah, di saat yang sama ya kita dorong juga mereka itu untuk bisa mengakses pasar negeri maupun di luar negeri.
Ternyata peluang-peluang untuk ekspor itu luar biasa besarnya.
Ya, ada anak kita itu Mbak Jatuh namanya dari Jakarta.
Dia ekspor buah manggis, dia ekspor buah durian.
Bahkan Eropa luar biasa.
Dan sampai saat ini kuotanya masih kurang.
Ya, peluang untuk ekspor itu masih lebih banyak.
Artinya dia masih memerlukan ya barang yang berkualitas bagus untuk diekspor.
Nah, kalau sudah ekspor tentu harganya kan pasti bagus.
Pasti meningkatkan pendapatan.
Artinya di saat yang sama juga anak-anak muda juga bisa langsung tertarik ke sektor pertanian sehingga bisa menyerap tenaga kerja yang luar biasa.
Bapak, ini komoditi unggulan.
Ekspor unggulan dari Kementan ini apa nih Pak?
Terutama tanaman perkebunan ya.
Ada sawit, ada kopi, ada kakao, kemudian ada karet dan lain sebagainya.
Nah, kita berbicara sawit ya.
Kita eksportir terbesar di dunia.
Luar biasa.
Belum ada yang menyamai kita.
Sawit itu adalah tanaman tropis.
Kita negara tropis.
Jadi bandingannya itu 1,7.
Amerika tanam sawit ya, itu kalau di kita 1 hektar, di sana harus 7 hektar.
Artinya apa? Kita mempunyai daya saing yang tinggi.
Apalagi kalau kita menggunakan good management practice untuk sawit, produktivitasnya meningkat.
Sekarang produktivitas kita sebetulnya tidak besar-besar amat.
Tetapi kita eksportir terbesar di dunia. Kenapa?
Kita negara tropis, lahan kita luas.
Apalagi kalau produktivitas meningkat, tidak ada yang menyamai di dunia ini deh.
Kita pasti unggul di sawit itu.
Termasuk juga kopi, termasuk juga lada dan sebagainya.
Itu sebetulnya komoditas-komoditas unggulan kita.
Belakangan anak-anak muda juga sudah mulai masuk di hortikultura.
Ada buah-buah tropika.
Kalau buah tropika kan di daerah tropis tidak ada.
Di daerah subtropis kan tidak ada.
Sehingga mempunyai keunggulan kompetitif.
Di Eropa tidak ada manggis.
Tidak ada duren.
Tapi manggis durian itu menarik bagi mereka.
Kemudian kemarin saya ke Bali.
Itu Salak Bali.
Ternyata itu betul-betul khas.
China, dia mengimpor salak itu hanya dari Bali.
Nggak mau dari tempat lain.
Karena ada spesifik lokasi ya, yang rasanya beda, teksturnya beda, strukturnya beda.
Dan itu membuat daya tarik orang-orang luar negeri untuk kita bisa mengekspor ke sana lebih besar lagi.
Pak, target untuk ekspor sendiri nih Pak.
Kemudian target untuk petani milenial bisa berkontribusi di Kementan sendiri. Betul.
Kalau untuk ekspor seperti saya katakan tadi.
Dalam 5 tahun itu Kementerian Pertanian punya target 3 kali lipat.
Nah, kemudian target milenial sekarang.
Nah, saat ini ya para petani pengusaha mini masih sedikit, Mbak.
Dan itu pun masih terkonsentrasi di Jawa.
Padahal negara kita kan luar biasa luas.
Potensi kita luas ya.
Di Sulawesi ada, di Papua ada, Kalimantan ada, Sumatera juga ada.
Nah, target untuk milenial ya adalah 2.
Juta setengah orang petani pengusaha milenial selama 5 tahun bisa lahir di Indonesia.
Dan kita sangat berharap ya, mulai dari sekarang kita garap.
Oke, terima kasih banyak waktunya, Pak. Terima kasih.
Ya, Amel dan juga Lady, seperti dikatakan bahwa memang ditargetkan petani milenial
Juta petani milenial akan ditargetkan selama 5 tahun ke depan.
Dan diharapkan dengan adanya kegiatan seperti salah satunya adalah mempermudah akses KUR atau kredit usaha rakyat kepada para petani ini.
Bisa menggerakkan para petani-petani, khususnya petani muda, untuk bisa berkontribusi di dunia atau di sektor pertanian.
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih informasi Anda Nova Nayantaka melaporkan langsung dari Jakarta.
Selamat bertugas kembali.